Tradisi sanggring atau kolak ayam ini hanya ada di Desa Gumeno.
Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Berdasarkan sejarah Babat Gresik, tradisi Sanggring merupakan tradisi peninggalan Sunan Dalem.
Raja Giri Kedaton abad ke-16 dan sudah berlangsung kurang lebih 490 tahun.
Menurut Didik Wahyudi, tokoh masyarakat Desa Gumeno,
Sunan Dalem yang saat itu sedang sakit sembuh seketika setelah mengkonsumsi kolak ayam.
Beliau sakit, beliau memerintahkan kepada santri-santrinya yang laki-laki itu.
Untuk membuat masakan yang akhirnya kita kenal dengan cangkring atau kolak ayam ini.
Akhirnya dengan mengikuti karena dulu yang memasak adalah santri yang laki-laki.
Akhirnya kita untuk warga laki-laki yang memasak ini.
Setelah sempat terhenti selama 2 tahun akibat wabah COVID-19,
Tradisi sanggring atau kolak ayam di malam 23 Ramadan tahun ini kembali digelar.
Kali ini porsinya lebih banyak, yakni 3.000 porsi.
Ribuan porsi kolak ayam ini menghabiskan 250 ekor ayam kampung.
Butir kelapa, 750 kg gula Jawa, 2 kuintal bawang daun, dan 50 kg jinten.
Proses memasak kolak ayam berlangsung sejak Minggu pagi.
Juru masak harus laki-laki semua.
Pasalnya menurut Didik itu sesuai dengan titah atau petunjuk Sunan Dalem.
Tidak hanya warga biasa, tradisi berburu kolak ayam juga dihadiri para ulama dan pemerintah setempat.
Warga berharap bisa mendapat berkah dari tradisi ini.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.